Gak apa-apa dong kalau ibu mau silaturahmi terus sama kamu.
Mondi, simpen HP nomor Raya di HP kamu aja ya.
Anak lain. Ya, kalau lu nggak ada masalah sama anak lain.
Terus apa dong?
Lu kasih penjelasan dong ke kita.
Gara-gara geng serigala.
Bang Kibo diancam sama mereka buat gabung ke geng serigala.
Pergi juga akhirnya.
Cari kesempatan dalam kesempitan lu.
Modus mau peluk-peluk gue kan?
Apaan sih lo GR banget?
Ogah banget.
Gue pegang-pegangan sama lo juga kalau gak kepaksa.
Gue terpaksa harus ngumpet kayak gini.
Sebelumnya gue gak pernah berantem ngumpet-ngumpet kayak gini.
Alah, udah deh.
Gak usah sok jagoan deh lo.
Udah akuin aja kekalahan.
Lagian lo juga gak mungkin bisa kan kalau gak gue bantuin tadi.
Untung gue bisa pukul lo tadi.
Lu cuma pukul satu orang.
Gue melawan semuanya.
Lo yang harusnya terima kasih sama gue.
Gue tuh udah selamatin nyawa lo hari ini.
Lo juga harusnya bilang makasih dong.
Makasih udah bantuin gue tadi.
Kalau enggak gue gak bisa.
Susah ngomong sama lo.
Eh, kok malah pergi sih?
Ah, tinggal aja.
Dengerin ya.
Gue belum kelar ngomong sama lo.
Eh, bener-bener ya tuh cowoknya.
Nyebelin banget sih.
Gue ditinggalin sendirian di sini.
Jam segini baru pulang.
Mau sampai kapan kamu seperti ini terus, Boy?
Kamu tuh udah kuliah.
Harusnya kamu sudah lebih dewasa.
Apa nggak capek badan kamu?
Keluyuran, pulang malam.
Papa mau bicara sebentar sama kamu.
Aku capek, Pa.
Aku mau istirahat.
Ini hal yang penting.
Papa tadi ketemu dengan sahabat almarhumah mama kamu.
Dia adalah orang yang menemani mama kamu sampai akhir hayatnya di rumah sakit.
Papa baru tahu kalau almarhumah mama kamu punya permintaan terakhir, Boy.
Dan itu ada hubungan dengan kamu.
Almarhumah mama kamu menitipkan pesan pada sahabatnya itu.
Untuk menjodohkan kamu dengan anak sahabatnya itu.
Aku nggak salah dengar, Pak.
Jelas aku gak mau lah.
Ini permintaan terakhir almarhumah.
Kamu tuh anak kesayangannya, Boy.
Dan kamu adalah anak satu-satunya.
Apa kamu gak ingin membahagiakan mama kamu?
Orang yang sangat berjasa.
Berjasa sampai akhir hayat mama kamu.
Kalau memang benar ini perintah Mama.
Dan kalau memang benar ini yang mama mau.
Nanti Papa akan atur.
Pertemuan dengan mereka.
pertemuan dengan mereka
Kalau memang ini kemauan Mama.
Meskipun berat buat aku.
Tapi aku ingin mama bahagia.
Mending gue balik aja kali ya.
Toh si ibu udah ada yang nemenin juga.
Ibu belum tahu nama kamu.
Padahal kamu udah nolong ibu.
Mondi, kamu antar Raya pulang ya.
Gak usah, Bu.
Nanti kalau anak ibu pergi,
Nggak ada yang nemenin ibu di sini.
Ibu gak sendiri kok di sini.
Kan ada suster.
Ayo cepet kamu antar ayah ya.
Ibu boleh minta nomor HP kamu?
Ibu mau undang kamu makan.
Ya, ucapan terima kasih gitu.
Gak usah repot, Bu.
Kalau ibu mau silaturahmi terus sama kamu.
Simpen HP nomor Raya di HP kamu aja ya.
Sampai jumpa.